Menindaklanjuti terbongkarnya praktek penjualan vaksin palsu.
Yayasan Lembaga Bantuan Hukum Indonesia YLBHI.
Bersama Yayasan Pemberdayaan Konsumen Kesehatan Indonesia YPKKI.
Membuka posko pengaduan vaksin palsu.
Pasca terbongkarnya praktik peredaran vaksin palsu,
YLBHI bersama YPKKI resmi membuka posko pengaduan vaksin palsu.
Posko dibuka pada hari Selasa.
Bertempat di gedung YLBHI di Jalan Diponegoro, Menteng, Jakarta Pusat.
Menurut Direktur Advokasi YLBHI,
Posko tersebut sengaja dibuat mengingat meningkatnya keresahan masyarakat.
Akan peredaran vaksin palsu.
Kita di YLBI ini dan 15 kantor akan membangun posko pengaduan.
Terhadap korban obat-obatan dan vaksin palsu ini.
Dalam waktu dekat juga kita akan mengajukan upaya-upaya hukum.
Baik itu non.
Mitigasi ataupun litigasi.
Aduan terkait peredaran vaksin palsu sebenarnya sudah ada sejak tahun 2014 lalu.
Sayangnya sejumlah aduan tersebut tidak direspon baik oleh pihak terkait.
Jadi pada waktu dia ingin melaksanakan vaksinasi BCG,
Dia agak curiga.
Kok antara nomor batch, nomor expired date-nya kok berbeda?
Antara kemasan dan isinya.
Lalu dia kontak saya.
Pak, saya udah terima.
Pelayanan kesehatan. Ada orang-orang.
Habis itu hilang lenyap begitu aja.
Kalau saya lihat begini mungkin udah puncak gunung esnya ya.
Dengan adanya posko aduan,
Diharapkan masyarakat yang merasa dirugikan oleh vaksin palsu bisa memberikan laporannya.
Seluruh pengaduan yang diterima nantinya akan ditindaklanjuti secara hukum.
Galih Putra, Jakarta.